Saya harus tanyakan ini Pak, apakah bentuk favor semacam itu yang diberikan oleh Pak Gatot?
Semata-mata untuk meraih simpati kelompok Muslim.
Dan itu akan Bapak gunakan untuk kepentingan politik yang lebih jauh lagi setelah Bapak berhenti jadi Panglima?
Saya katakan bahwa saya adalah Panglima TNI.
Melihat fenomena begitu masyarakat yang banyak, tentu punya kekhawatiran yang sangat luar biasa.
Saya harus bisa mengendalikan situasi ini.
Jangan sampai terjadi lagi seperti 98.
Orang tidak banyak tahu.
Itu ada yang mengganggu.
Pasukan semua yang ada di Monas.
Tidak ada satupun pasukan yang dari Jakarta.
Semuanya saya ambil dari luar Jawa.
Yang di Jakarta di mana?
Yang di Jakarta adalah kantong-kantong tempat kejadian 98.
Yang sempat terekam waktu itu di penjaringan.
Sebelumnya kan juga di dekat-dekat situ ada upaya pembakaran mobil.
Tetapi kan berhasil dipisahkan.
Antara petugas dengan massa.
Kemudian yang berbuat kan bukan.
Yang berbuat saya kira bukan.
Kan akan lebih baik kalau misalnya.
Reasoning orang yang tidak setuju dengan aksi itu.
Kan lebih baik itu dicegah untuk dilarang saja.
Daripada dampak yang buruk bisa terjadi kan?
Daripada kita mengantisipasi.
Siapa yang bisa melarang?
Di alam demokrasi.
Tempat untuk berekspresi dan menyampaikan pendapat.
Soal makar kabarnya juga Bapak berbeda.
Ya, soal isu yang dikatakan ini.
Ada upaya makar bagian dari pengunjuk rasa.
Yang kemudian diamankan untuk.
Apa namanya, karena diduga melakukan tindakan makar.
Ada beberapa nama, Ratna Sarumpait,
Ahmad Dhani dan lain sebagainya.
Kalau masa yang besar ini akan makar.
Jadi jangan sembarang menuduh.
411. Mereka berangkat dari mana sih?
Oh, dari isu soal ini?
Jadi gini, 411 itu.
Mereka datang ke Monas berangkat dari masjid.
Habis melaksanakan sholat.
Orang yang ke masjid kan orang baik-baik.
Taken for granted itu ya buat seorang panglima.
Walaupun bukan sebagai
Orang itu belum tentu karena itu bisa dianggap.
Kan apa ya, terobsesi saja apa.
Tapi buktinya kan nggak ada satupun apa pun juga.
Hanya dibuat, ada orang yang berusaha untuk membuat.
Tapi bukan bagian dari itu.
Jadi baca kata makar itu apa sih?
Jangan orang yang berdemokrasi tidak bawa senjata, tidak bawa apa-apa.
Bagaimana dia melakukan makar.
Tidak ada kata-kata makar.
Yang di presiden nggak ada kata-kata itu.
Kok itu dibilang makar?
Bapak sempat menyampaikan ini nggak ke presiden?
Terkait dengan ini?
Ini kan sempat jadi polemik yang cukup panjang kan.
Tapi kan presiden tidak menganggap itu, saya pikir.
tapi kan ada prok

Bapak hanya akan menyampaikan itu kalau di.
Iya, masa saya kata Bapak.
Bapak mengatakan makar.
Kapan saya dengar makanya.
Orang tua Bapak, kalau saya tidak salah ini saya baca dari riset.
Bersiaplah di usia 50 untuk mempersiapkan diri di masa depan.
Saya dinasihatin oleh.
Bahasa Jawa oleh kalau umur.
Sudah 50 bersiap-siaplah untuk pulang.
Pulang tuh maksudnya.
Mulai maksudnya pulang kehidupan yang
Lebih abadi. Oh, bukan soal.
Adalah pulang untuk mencari.
Bekal yang lebih lagi untuk pulang.
Pulang ke kehidupan yang untuk meninggal.
Lah maksudnya gitu kan.
Berarti kan tetap ada ladang pengabdian, Pak?
Ya. Tetap ada ladang pengabdian.
Setelah jadi Panglima TNI kan.
Ya tentu. Nah, apakah kemudian
Ladang pengabdian itu di antaranya adalah.
Masuk ke dalam politik.
Saat ini saya masih prajurit TNI.
Dan tidak boleh berpikir berbicara tentang.
Tetapi ladang pengabdian itu.
Tidak melihat jabatan.
Siapa pun juga. Apalagi.
Sebagai seorang purnawirawan.
Tentunya jiwa pengabdian itu tidak pernah.
Republik ini memanggil, bangsa ini memanggil.
Paling tidak Pak, hasil survei memanggil Bapak.
Karena nama Bapak cukup.
Santer dibicarakan sebagai.
Yang ada di jajaran.

Pasti ada. Dan yang paling
Kentara adalah posisi sebagai.
Kemudian ada kesempatan.
Peluang, Bapak akan.
Saya sekarang ini.
Sebagai prajurit aktif.
Maka itu sudah.
Menjurus kepada politik praktis.
Yang tidak bisa saya jawab.
Ladang pengabdian itu.
Ada negara memanggil.
Saya itu merupakan tugas.
Dan harus saya jawab dengan penuh rasa tanggung.
Kalau ada keterangan dari sejumlah.
Pihak yang mengatakan Bapak sudah ketemu.
Beberapa tokoh politik, ketua partai.
Politik seperti Pak Prabowo.
Dan lain sebagainya.
Benar, saya ketemu.
Bukan dengan hanya Pak Prabowo.
Dengan Ibu Megawati.
Dengan Pak SBY.
Pak Jokowi juga katanya ketemu, sempat ketemu.
Setelah apa namanya?
Setelah tidak menjabat.
Sebagai panglima juga sempat ketemu lagi.
Waktu tanggal 5 itu kan saya sudah ketemu.
Sama beliau. Saya juga kesempatan.
Menyampaikan terima kasih ya.
Sudah ketemu Pak Bu Mega, ketemu Pak.
Pak SBY, kemudian Pak Prabowo.
Kenapa saya ketemu? Pada saat saya akan
Menjabat sebagai Panglima TNI.
Sebelum fit and proper test.
Saya menghadang mohon doa restu.
Kepada Ibu Mega, kepada.
Pak SBY kepada Pak Prabowo.
Sebagai orang Jawa.
Sebagai orang Indonesia.
Tata krama sopan santun, maka.
Begitu saya selesai.
Saya mengucapkan terima kasih atas segala dukungannya.
Pak Prabowo pun sama, saya berbicara.
Empat mata dengan Pak Prabowo.
Bukan bicara soal politik.
Saya bicara Pak.
Fit and proper test saya minta dukungan Bapak dan semuanya lancar.
Kemudian setelah menjabat.
Panglima TNI, fraksi DPR.
Mendukung saya di bidang pertanian dan lain sebagainya.
Komisi 1 juga saya ucapkan.
Terima kasih dan semuanya.
Ya bicara biasa-biasa aja.
Habis itu mau ke mana? Mau bergabung?
Pasti jawaban sama dengan Bapak.
Kalau posisi kita berbeda, pasti Bapak akan.
Mengatakan bahwa masih aktif.
Saya tidak akan menjawab apa-apa.
Begitu keluar bicaranya.
Segala macam itu hak hak mereka saja.
Tetapi tanyalah kepada Pak Prabowo.
Yang tahu persis karena hanya.
Saya berdua bicara dengan beliau.
Jadi ketemu mereka semua.
Itu hanya sekedar ucapan terima kasih.
Boleh dong, apa namanya.
Ini ketemu penggede-penggede nih.
bentar lagi dua ribu sembilan belas
Presiden dan wakil presiden itu akan.
Hadir gitu. Posisi Bapak.
Dengan nama yang
Cukup mentereng di jajaran.
Tertinggi hasil survei.
Nggak bicara sama sekali.
Sama sekali tidak bicara itu.
Tabu bagi saya bicara.
Saya hanya mengucapkan terima kasih.
Silakan cek kepada.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Cek kepada Pak SBY.
Saya kepada Pak Prabowo.
Negara dan rakyat.
Memanggil artinya kalau misalnya.
Memang Bapak dibutuhkan oleh.
Negeri ini. Tapi kan sebentar lagi.
Tinggal 1 April itu tinggal beberapa hari lagi.
Rencananya ke depan apa kalau kayak gitu, Pak?
Apa yang akan Bapak lakukan?
Yang saya lakukan tidak ada persiapan.
Purna tugas itu suatu hal yang alami.
Yang saya lakukan adalah.
Saya seperti yang sering saya katakan, saya berhutang.
Saya tidak pernah mengambil cuti.
Saya melaksanakan tugas operasi Aceh.
Timur Timur, kemudian.
Saya hanya sekali saja.
Cuti operasi itu adalah hak.
Sekali saja. Sehingga.
Membimbing, mengasuh anak-anak saya.
Mereka dewasa dengan ibunya.
Yang luar biasa. Saatnya.
Sekarang saya harus.
Membalas walaupun bukan kepada anak saya.
Tapi kepada cucu saya.
Untuk tidak menjawab.
Pertanyaan saya, dan saya berharap sekali.
Bapak punya waktu setelah tanggal 1 April.
Terima kasih Pak Gatot atas waktunya.
Dan sampai di sini AFD Now malam hari ini.
Kami akan hadir minggu depan dengan.
Topik dan narasumber berbeda. Sampai jumpa.